Jelang FIFA Matchday melawan Palestina, Timnas Indonesia menggelar latihan resmi di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Baru ada 8 pemain yang bergabung, di antaranya 3 pemain naturalisasi Sandy Walsh, Rafael Struick, dan Ivar Jenner.
Sementara pemain lokal yang bergabung di antaranya adalah Dendi Sulistiawan, Fahrudin, Dimas Derajat, Andi Setio, dan penjaga gawang Syahrul Trisna.
Cuaca di Indonesia, terutama Surabaya, menjadi tantangan sendiri bagi para pemain naturalisasi yang terbiasa dengan iklim Eropa.
Kampung halaman kakek saya. So every time I get called up for the national team, it's an honor, it's a blessing, every single time. But I'm coming here to work hard, to play hard, and to help this team create beautiful things in the future. Ketua Umum PSSI Erick Thohir yang juga melakukan sidak ke Stadion Gelora Bung Tomo menargetkan timnas dapat meraih poin dalam dua laga FIFA Matchday mendatang.
Artinya, timnas minimal diharapkan dapat bermain imbang.
Erick menambahkan timnas ditargetkan mampu mengejar ranking FIFA hingga posisi 100 besar dunia.
FIFA Matchday itu kita pakai untuk pertandingan serius.
Bukan persahabatan saja, serius.
Apalagi dengan Palestina, kita ini mengejar ranking.
Kita punya target 100 besar.
Kita punya target 2045 ranking kita 45.
Kalau enggak, kalau hanya mau dipermalukan ya nggak usah main.
Sementara Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi memastikan Kota Surabaya siap menggelar pertandingan internasional Indonesia melawan Palestina.
Ia pun mengajak masyarakat kota Surabaya.
Untuk menyaksikan pertandingan tersebut.
Kota Surabaya khususnya dan seluruh warga di Indonesia, kita hadir di Gelora Bung Tomo untuk menyatu. Tiket pertandingan Indonesia melawan Palestina pada 14 Juni 2020.
Mulai dijual pada tanggal 7 Juni melalui platform tiket.com.
Harga tiket ekonomi dijual dengan harga Rp100.000.
Sementara VIP dijual dengan harga Rp250.000. 10.
Persen hasil penjualan tiket akan disumbangkan bagi warga Palestina. Wahyu Pratama.